Jadi udah sejauh ini usaha Rifki buat deketin Michelle.
Bahkan dia udah makan malam bareng sama nyokapnya Michelle.
Gitu dong, makasih ya.
Kamu yang waktu itu motornya mogok di depan rumah lama kita itu kan ya?
Betul banget, Tante.
Emang sih kalau wajah di atas rata-rata tuh pasti tak akan terlupakan.
Kamu bisa aja.
Gak usah kenalan sama dia.
Gak usah mau kenal juga, emang cowok aneh soalnya, Bu.
Ibu khawatir sama kamu, eh taunya kamu malah jalan sama pacarnya.
Kok pacar? Gak ada pacar.
Dia tuh cowok aneh, Bu. Tau gak anehnya kenapa?
Masa dia maksa El buat ngambil jaket di rumah.
Bisa kasih besok.
Sekarang memang bukan pacar, Tante. Tapi nanti pasti jadi pacar.
Gak usah sok-sok ngaku.
Enggak. Lo masuk buruan mau ngasih jaketnya dia biar dia cepetan pulang.
Masuk dulu yuk, Nak. Kita makan malam bareng. Enggak.
Siapa yang bilang dia kasih makan di rumah kita nggak ada?
Jadi mendingan lo sekarang pulang daripada bokap lo nyariin, ya.
Kasian, ntar khawatir kayak ibu tadi ke El gimana?
Makasih ya Tante, dengan senang hati. Tante baik banget.
Kebetulan saya juga lapar, belum makan.
Tuh El, dengerin, kasihan dia itu nganterin kamu pulang. Sekarang dia lapar.
Yaudah yuk kita masuk aja makan malam bareng yuk.
Nyokap lo tuh baik banget ya.
Mas, aku turun di jalan aja ya.
Kenapa? Biar aku antar kamu sampai rumah aja ya.
Ini tanggung banget loh, udah deket rumah kamu.
Kayaknya hari ini bukan waktu yang tepat ya untuk ketemu sama El.
Next time kita atur waktu lagi ya.
Sepertinya Mila masih ragu memperkenalkan aku sama putrinya.
Apa dia masih meragukan hubungan ini?
Padahal aku benar-benar ingin Mila itu bisa menjadi pengganti sosok ibu untuk Pak Rifki.
Perasaan tadi ibu ngasih cabenya cuma dikit kok.
Suuzon banget Tante, lihat deh.
Dikit lagi, dikit lagi.
aku mau ke rumah

bu aku mau ke rumah

Tapi tahu nggak mitosnya cegukan tuh apa?
Tante tahu nggak?
Cegukan ya cegukan aja lah.
Mitos cegukan itu.
Udah mau mulai narsis, Bu, jadi dengerin aja.
Mitos cegukan itu ninggiin badan.
Tapi gue gak kebayang sih kalau lu tiap makan pedas cegukan. Lu mesti tinggi apa lagi?
Tante harus ganti pintu, Tante.
Sampai atap kayaknya.
Gak lucu tau gak?
Siapa yang lucu ya?
Ternyata kalian berdua lucu juga ya.
Ganggu tau gak sih?
Dimakan juga.
Ke mana Rifki?
Tante, ini tante masak sendiri ya?
Enak banget, Tante.
Mirip banget sama masakannya mama.
Kalau gitu salam ya buat mama kamu dari tante.
Mama udah meninggal, Tante.
Dua atau enggak.
Nak.
Maaf ya.
Terus sekarang kamu tinggal sama siapa?
Saya berdua sama papa.
Pasti kamu kangen dan keinget sama mama kamu terus ya.
Ya, kangen sih pasti.

Ya tapi nggak kesepian sih.
Karena punya teman-teman yang banyak yang udah kayak keluarga gitu.
Maaf, ini jadi bikin suasana nggak enak ya?
Tambah lagi loh.
Ayamnya nih.
Padahal ada janji loh.
Atau jangan-jangan dia lagi dimodusin sama Rifki.
Karena abis makan ini gue mau cabut, gak enak.
Soalnya udah kemalaman.
Sejak kapan lo bilang minta tolong?
Biar tante aja yang nyuci ya.
Udah gak apa-apa.
Lagi pula saya juga cowok mandiri.
Udah biasa nyuci sendiri.
Yaudah kalau gitu tante tinggal dulu ya.
Karena gue lagi ada di rumah Michelle.
dan gue abis makan bar es
Gue habis makan bareng sama Michelle dan nyokapnya Michelle.
Jadi udah sejauh ini.
Usaha Rifki buat deketin Michelle.
Dia udah makan malam bareng sama nyokapnya Michelle.
Balikinnya itu dicuci dulu, dikeringin.
di setrika ya

Habis itu dikasih parfum biar wangi.
Parfumnya juga gak apa-apa.
Bisa nggak usah bawel gak sih?
Kan lo minta sekarang.
Lo gak mau jadi partner hidup gue.
Siapa yang mau?
Lain kali inisiatif.
Ngapain gak mau?
Gue gak mau.
Enggak.
Masnya kan gak usah kasar-kasar kan bisa.
Pegangin dulu ya.
Tante, makasih ya udah ajak saya makan di rumah Tante.
Sering-sering datang ke sini.
Kehadiran kamu diterima loh di rumah ini.
Iya Tante, makasih udah baik banget sama saya.
Saya janji saya akan ngejaga dan ngelindungin Michelle terus.
Nah, dikira gue toko kali ya.
Mending lo pikirin diri lo sendiri ya.
Biar nggak bikin banyak masalah lagi di sekolah.
Kamu kok gitu sih?
Tapi kelihatannya dia cowok yang baik dan bertanggung jawab kok.
Tuh, dengerin feeling orang tua, apalagi ibu.
Jadi, mulai saat ini gue akan ngejaga dan ngelindungin lo terus ya.
Karena laki-laki sejati itu harus bisa bertanggung jawab.
Bener nggak, Tante?
Udah puitisnya ya.
Bosen gue dengernya.
Kalau gitu tante saya pamit ya.
Sekali lagi makasih, Tante.
Besok kita ketemu ya.
Kalau ketemu ya.
Ketemu lah kan satu sekolah. Ya.
Temen kamu itu orangnya baik dan bertanggung jawab.
Ibu salah menilai orang kali ini.
Karena dia itu sangat ngeselin banget.
Jadi mending kita masuk.
Daripada Mas Pangeran.
Selamat pagi semua.
Mulai hari ini saya harus menegakkan disiplin.
Jadi tidak ada lagi boleh yang main-main.
Kalau masih ada rambutnya yang gondrong, saya akan botak.
Dan tidak boleh masuk ke sekolah.
Yang masih berada di luar segera masuk.
Karena jam pelajaran segera dimulai.
Jangan ada lagi yang main-main.
Kamu turun ke sini, turun.
Tuh kan disuruh turun.
Daripada dihukum.
Tahan.
tuh kan disuruh turun
Gue gak mungkin kabur lagi dari Pak Togar.
Ngapain mau nyamperin Pak Togar?
Nanti dihukum.
Eh, kalo gue sama lo malah tambah hukuman tau gak?
Justru kalau lu gak sama gue, lu akan sial.
Kalau di sini saja kalian tidak disiplin.
Bagaimana kalian di luar nanti?
Usah narik.
Hampir nabrak.
Gue mau ngajakin lu lewat pintu belakang, gak lewat sini.
Gak usah geret-geret, kebiasaan banget sih lo.
Oh, lo bisa sendiri.
Lu udah kenal sama gedung sekolah kita yang lama ini?
Udah tau lu?
Gue mau ngajak lo lewat pintu belakang.
Karena di pintu belakang itu wilayah anak IPS.
Emangnya kena kebuka apa?
Di sana ada anak-anak IPS kok.
Ada Nadif juga.
Udah siapin semuanya?
Mau ikut nggak?
Oh, lu mau lewat pintu depan?
Ketemu sama Pak Togar.
Dihukum sama Pak Togar.
Ya udah gak apa-apa, terserah lo.
Biasain aja.
Terserah deh, gue udah baik juga sama lo.
Mau lewat apa enggak?
Tinggal lurus doang kok.
Berasa modal lagi lo.
Pantas ale jago berkelit.
Pas kita tanya soal Rara.
Ale seng ada lawan.